Pemerintah menetapkan PPKM level 3 pada masa libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Peraturan ini terkait dengan pembatasan kegiatan masyarakat.
Di antaranya peniadaan mudik, larangan cuti,
Serta pengetatan dan pengawasan protokol kesehatan di tempat ibadah maupun tempat wisata. Mulai 24 Desember 2021 sampai 2 Januari 2022, PPKM level 3 diterapkan.

Peniadaan mudik dan pengetatan perjalanan ke luar negeri, peniadaan acara Natal dan Tahun Baru, termasuk pawai dan arak-arakan, pembatasan jumlah pengunjung pusat belanja, bioskop, rumah makan, dan tempat wisata lokal 50% dari kapasitas, penutupan alun-alun pada akhir tahun, larangan cuti,

Terjadi kecenderungan peningkatan intensitas berkegiatan dan mobilisasi. Tanpa adanya aturan, periode Nataru sangat berpotensi berimbas pada lonjakan kasus.
Terutama menimbang perilaku masyarakat yang sering kali kurang disiplin saat berlibur atau mengunjungi kerabat.
Selain itu, pemerintah terus membuat strategi pengendalian kasus COVID-19.
Dengan menetapkan pemberlakuan kegiatan masyarakat.
Peningkatan cakupan vaksinasi dosis lengkap.
Penerapan protokol kesehatan.
Serta peningkatan testing dan tracing.
Diperlukan pengawasan ketat dan kedisiplinan masyarakat.
Agar Indonesia bisa lolos dari ancaman gelombang ketiga setelah masa libur.
Indonesia adalah salah satu dari lima negara di dunia.
Yang berhasil menurunkan jumlah kasus COVID-19 secara signifikan.
Sejak lonjakan jumlah kasus COVID-19 mencapai puncaknya 130 hari lalu,
Indonesia tercatat dapat menekan angka kasus COVID-19 hingga 99.